Saudara-saudara sekalian, selamat sore.
Pada kali ini kami akan menyampaikan progres penanganan pandemi COVID-19.
Yang kita catat sampai dengan tanggal 20 April 2020 pada pukul
Pada tanggal 21 April 2020 pada pukul 12.00 WIB.
Gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Bertugas untuk mengkoordinasikan kementerian lembaga.
Dunia usaha, dan seluruh potensi masyarakat.
Baik yang berada di tingkat pusat.
Melalui gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 pusat.
Ataupun yang berada di daerah.
Melalui gugus tugas tingkat provinsi dan kabupaten.
Saudara-saudara, upaya untuk mengatasi COVID-19.
Adalah dengan memutuskan.
Segera temukan sumber penularannya.
Untuk diobati dan diisolasi.
Dan segera lindungi yang sehat.
Dan rentan tertular.
Dengan tetap tinggal di rumah.
Dan mencuci tangan dengan sabun dan air yang mengalir.
Langkah-langkah yang bisa kita lakukan.
untuk mencari penyelamatkan covid sembilan belas

Penularan.
Ada beberapa cara.
Dengan melakukan pantauan.
Pada setiap orang yang memiliki riwayat bepergian.
Dari daerah epicenter.
Baik di luar negeri.
Maupun yang berada di dalam negeri.
Kami menghimbau agar mereka yang berasal
Dari daerah-daerah epicenter tersebut.

dan mencari penyelamatkan covid sembilan belas

Apa pun atau.
Keluhan sakit batuk.
Atau keluhan demam yang ringan.
Karena semuanya memiliki potensi.
Untuk membawa virus ini.
Oleh karena itu,
Hendaklah saudara-saudara melakukan isolasi diri.
Selama 14 hari.
Dengan tetap di rumah.
Gunakan masker dan jaga jarak.
Kemudian yang kedua.
Dengan melakukan penelusuran kontak.
Dari pasien COVID-19.
Yang sudah terkonfirmasi positif.
Dan dirawat di rumah sakit.
Atau melaksanakan isolasi mandiri.
Langkah keberhasilan upaya ini.
Akan sangat tergantung pada peran serta masyarakat.
Kerjasama semua perangkat.
Mulai rt.
Puskesmas, dinas kesehatan.
Yang sudah barang tentu akan dibantu.
Oleh seluruh aparat pemerintahan setempat.
Pemerintah telah mengeluarkan berbagai kebijakan.
Terkait dengan stimulus ekonomi.
Yang tepat sasaran dan fokus.
Pada pemutusan rantai COVID-19.
Untuk menjadi benteng pertahanan COVID-19.
Yang mandiri dan efektif.
Dengan berbasis pada kekuatan masyarakatnya sendiri.
Langkah langkah pencegahan penularan COVID-19.
Dilakukan dengan beberapa cara.
Tetap tinggal di rumah.
Kita tidak pernah tahu.
Siapa orang yang di luar rumah.
Yang membawa virus.
Banyak orang tanpa gangguan.
Yang tidak bisa kita bedakan.
Dengan mata biasa.
Oleh karena itu,
Gunakan masker jika terpaksa keluar rumah.
Dan batasi waktu di luar rumah.
Hindari kerumunan orang.
Jangan naik kendaraan umum yang penuh sesak.
Jika akan membeli makanan,
Lebih baik beli dan makanlah di rumah.
Usahakan membeli dengan jasa pengantaran.
Apabila sudah selesai.
Cuci tangan dengan sabun.
Dan air yang mengalir.
Serta ganti dengan masker yang baru.
Lindungi kelompok yang rentan.
Saudara kita yang berusia lanjut.
Saudara kita yang berpenyakit kronis.
Tekanan darah tinggi.
TBC, dan lain-lain.
Karena kalau mereka terinfeksi COVID-19,
Akan dapat berakibat.
Oleh karena itu,
Untuk terus menerus mengikuti informasi.
Yang benar tentang COVID-19.
Telah banyak informasi yang kita siapkan.
Aplikasi online dan layanan telemedicine yang lain.
Serta siaran yang terus-menerus dilaksanakan oleh TVRI dan RRI.
Yang disebarluaskan oleh televisi dan radio swasta lainnya.
Mari kita ikuti informasi yang benar.
Ini semuanya menjaga agar kita
Tidak menjadi panik.
Tidak menjadi resah.
Karena informasi yang belum tentu bisa dipastikan kebenarannya.
Data yang kita himpun.
Sampai dengan tanggal 21 April 2021.
Pukul 12.00 sebagai berikut.
Jumlah laboratorium yang beroperasi ada 30.
Beberapa laboratorium terpaksa.
Harus menghentikan aktivitasnya.
Karena memang reagennya belum sampai.
Namun kita pastikan bahwa besok.
Maka akan beroperasi keseluruhannya.
Spesimen yang kita pereksa sudah mencapai 503.000.
Kasus yang diperiksa.
Sebanyak 46.173 orang.
Hasil positif sebanyak
Hasil negatif 39.038 orang.
Dari pemeriksaan ini.
Kalau kita hitung berdasarkan jumlah.
Maka akumulasi data pasien yang kami himpun.
Dari seluruh dinas kesehatan provinsi.
Kita dapatkan 186.330 orang.
Dalam status orang dalam pemantauan.
Data ini adalah akumulatif.
Dan sebagian sudah selesai dipantau.
Pasien dalam pengawasan.
sebanyak enam belas tujuh ratus enam puluh orang
763 ini.
Adalah data akumulatif.
Kesehatan seluruh Indonesia. Angka ini
Akan kita jadikan prioritas.

Laboratorium.
Konfirmasi positif yang
Seluruh provinsi telah terdampak.
Kabupaten kota yang terdampak.
Meningkat menjadi 257 kabupaten kota.
Jika kita perhatikan sebaran pasien sembuh.
Di DKI sudah ada 286 orang dinyatakan sembuh.
Tentunya dengan kriteria klinis.
Membaik, tidak ada keluhan.
Serta pemeriksaan laboratorium.
Sudah dinyatakan dua kali pemeriksaan negatif.
Jawa Timur 100 orang.
Sulawesi Selatan 73 orang.
Jawa Barat 75 orang.
Jawa Tengah 51 orang.
Apabila ditotal dengan keseluruhan provinsi yang lain,
Maka jumlah sembuh adalah 842 orang.
Rincian yang kita dapatkan.
Adalah sebagai berikut.
Pada hari ini kita dapatkan
Sehingga total menjadi 7.135 orang.
Kasus sembuh bertambah 95 orang.
Sehingga total menjadi 842 orang.
Kasus meninggal bertambah 26 orang.
Sehingga jumlahnya menjadi
616 orang.
Mari kita berpartisipasi secara aktif.
Dalam penanganan COVID-19 ini,
Melalui cara memutuskan penularan COVID-19 ini.
Keluarga kita tidak tertular.
Dan kita pastikan saudara-saudara kita.
Yang kemungkinan tertular tidak menulari ke orang lain.
Tetap tinggal di rumah.
Ini adalah jawaban.
Mari kita sebarluaskan.
Dan kita laksanakan penggunaan masker.
Maskerku melindungi kamu.
Maskermu melindungi aku.
Hargai dan bantu upaya upaya mereka.
Yang melakukan isolasi mandiri.
Pasien COVID-19 yang sudah sembuh.
Keberhasilan membendung penularan COVID-19.
Akan sangat mempengaruhi.
Beban perawatan di rumah sakit.
Karena semakin banyak pasien yang dirawat,
Di rumah sakit.
Maka beban ini akan semakin berat.
Beban kita untuk menurunkan jumlah yang sakit.
Dan beban kita untuk mengurangi yang meninggal.
Karena COVID-19 akan semakin berat.
Oleh karena itu,
Marilah kita bergotong royong.
Dan bersatu melawan COVID.
Dari pusat sampai ke daerah.
Sampai ke desa.
Sampai ke RT.
Sampai ke RT.
Sampai ke keluarga.
Tetap berada di rumah.
Produktif di rumah.
Waspadai ancaman demam berdarah.
Pada periode ini adalah bulan-bulan.
Yang secara klasik pada masa masa pancaroba.
Terjadi peningkatan kasus demam berdarah.
Apabila ini kemudian terjadi bersamaan.
Dengan infeksi COVID.
Maka angka kesakitan akan semakin meningkat.
Dan akan terlihat kecenderungan.
Penderita COVID yang meninggal.
Adalah pada usia yang masih muda.
Oleh karena itu waspadai demam berdarah.
Lakukan pemberantasan sarang nyamuk.
Di rumah kita bersama keluarga kita.
dan memperbaiki demam berdarah
Membersihkan tempat penumbangan air.
Menutup tempat penampungan air.
Menyingkirkan atau mendaur ulang barang bekas.
Yang dapat menjadi tampungan air.
Bentuk kerjasama inilah yang dibutuhkan.
Bentuk saling tenggang rasa.
Inilah yang diperlukan.
Mari kita menjadi teladan.
Untuk menyelamatkan keluarga.
Kita.
untuk menyelamatkan keluarga kita
Mari kita menjadi teladan.
Untuk menyelamatkan tetangga kita.
Mari kita menjadi teladan.
Untuk menyelamatkan lingkungan kita.
Hanya ini cara yang bisa kita lakukan.
Untuk menyelamatkan bangsa kita.
Oleh karena itu,
Yang memiliki jiwa tenggang rasa.
Pasti akan mampu melalui cobaan ini.
Dan sejarah sudah membuktikan itu.
Oleh karena itu,
Yakinlah, kita pasti bisa.
Dan kita akan mampu melewati.
Semua ancaman ini.
Dengan semangat gotong royong dan bersatu.